Seru banget di sini. Kalian ketinggalan nih, kita sempat menyanyikan lagu Batak.
Kenapa orang Batak itu bagus-bagus suaranya?
Nah, ada Bang Ruhut nih. Ini.
Sayan Jumaau, sayan Jumaau, kahiyang na lagu.
Artinya apa sih Bang Ruhut, Kahiyang Nalabu itu artinya apa coba?
Artinya gini, ini memang laki-laki Batak ini gawat juga.
Bang, jangan curhat dong, Bang.
Jadi ya ini lagu ngeri. Dia apabila punya kesalahan, dia bilang sama kekasihnya.
Jangan marahi aku, tapi bujuk rayulah aku dari hatimu yang paling dalam.
Ngeri, ngeri.
Juga laki-laki dari Tapanuli ini.
Abang kalau berbuat kesalahan gitu ya?
Enggak, kalau Bobby sama Kahiyang memang pasangan budaya dan kita mantap, pesta ini sangat merakyat.
Pesta budaya.
Nah, kalau Abang sendiri melihat bagaimana pestanya, ngikutin ya dari kemarin yang acara?
Ikutin. Terus yang resepsi sekarang juga.
Memang Sumatera itu istimewa Tapanuli itu Banyak ya. Setuju.
Kepala-kepala suku, kepala-kepala marga.
Raja-raja adat nih.
Melalui perkawinan budaya ini dipertemukan semua raja-raja adat.
Bersama tentunya raja-raja dari Solo.
Ganteng. Dan jangan lupa Raja Minyak.
Ruhut rame banget ya.
Biasa ya, aduh.
Bang Horas, tapi akhirnya ketemu sama tulangku Bang Ruhut. Nah,
Karena memang orang Batak itu kenapa suaranya bagus-bagus tuh kenapa sih?
Karena rumah satu tetangga dengan tetangga yang lain jauh.
Jadi kalau mau manggil harus teriak.
Kalau mau manggil, "Hey Bobby!"
Waduh, baru si Bobby waktu itu kecil lari-lari dia kan, dipanggil mamanya.
Dan nanti pasti ada banyak sekali kita perayaan di
Bang Ruhut nyanyi lah nanti lah.
Alhamdulillah. Banyak Terima kasih.
Ponakan gua suaranya. Ayo Welani. Atau.
Dia Melanie Bang Ruth duet.
Pokoknya kalau orang Batak udah ngumpul pasti nyanyi lagu ya Bang ya.
Sama. Ya, Melanie. Ya. Ya. Rame pokoknya di sini memang ya.
Ada banyak sekali tamu-tamu undangan. Kita.
Terima kasih Bang Ruhut.
Selamat melanjutkan acaranya.
Melani sama kita dulu, Melani ya.
Serasa keluarga loh di sini loh pemirsa.
Walaupun saya Banten.
Diterima dengan tangan terbuka oleh.
Orang-orang Batak itu memang sangat hangat ya mereka.
Horas pokoknya untuk semua orang Batak. Horas.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Karena kita masih di sini merayakan keseruan daripada resepsi.
Panjang ya resepsi ini.
Banyak sekali resepsi pernikahan Kahiyang Ayu.